Kayak biasanya aja.
Kadang banyak pesanan, kadang sedikit.
Jangan berdoa banyak pesanan.
Kamu kan jualan obat.
Kalau kamu berdua banyak pesanan.
Sama aja berharap banyak yang sakit.
Ya nggak gitu juga.
Semarang, Semarang, Semarang.
Boris ada di terminal.
Gak ada, hari ini dia nggak ke sini.
Saya seharian coba nelpon dia.
Iya, saya juga tadi nelpon dia.
Bos Bubun nelpon kamu?
Bos Bubun ada di sini, di terminal.
Di warung biaya.
Masih perlu bantuan saya?
Bubun di terminal. Om.
Belum bayar. Om.
bubun di terminal
om esnya belum bayar
Kan jualan obat. Kalau

Sendiri. 22 atau 23? Dua.
Udah lewat, tapi belum 23.
Zaman Abah muda dulu.
Perempuan seumur kamu.
Anaknya sudah dua atau tiga.
Sekarang kan bukan zaman dulu.
Terus kamu kapan mau kasih Abah cucu?
Abah mau nyuruh Yasmin cepet nikah.
Saya cocok gak sama dia?
Kan saya belum lihat orangnya.
Kan saya udah jelas.
Kamu bilang kan dia cantik.
Berarti nggak cocok.
Karena menurut kamu saya jelek.
Menurut kamu sendiri gimana?
Saya sebetulnya gak jelek.
Cuma gak terawat aja.
Ya udah, terserah kamu aja.
Sudah di depan terminal?
Di depan pintu keluar parkiran motor.
Jangan bikin keributan di terminal.
Saya sama Uhen nunggu Bubun keluar.
Bos Bubun sudah ditunggu.
Info dari Denny, kamu juga nggak muncul di terminal.
Saya harus istirahat dulu.
Kemarin saya dihajar anak buah Kang Darman.
Kamu nggak mau ngasih tahu Bos Bubun ada di mana?
Bukan cuma nggak mau ngasih tahu.
Tapi saya juga memang nggak tahu Bos Bubun ada di mana.
Tiba-tiba dia minta saya ketemu dia di dekat terminal.
Saya dapat info dari Denny.
Tadi Bos Bubun ada di terminal.
Jangan sampai kita udah nunggu lama.
Gak taunya Bubun sudah pergi dari tadi.
Kamu masih setia sama Bos Bubun?
Bukan pilihan yang lebih baik.
Bubun masih di terminal?
Atau sudah pergi?
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Cirebon, Tasik, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Halo, Bos Bubun masih di terminal?
Saya nggak kenal Cecep yang kamu bilang anak buah Kang Mus.
Kalau Kang Mus, saya tahu.
Meskipun saya nggak kenal.
Dia dulu tangan kanan Kang Bahar.
Legenda di bisnis kita.
Bos Bubun sudah pergi dari tadi.
Gak tahu ke mana.
Bubun sudah pergi dari tadi.
Lapor ke Kang Darman.
Saya sering dengar namanya dari anak buah saya.
Mereka sering benturan di bisnis debt collector.
Saya pernah bilang.
Ada peraturan yang gak tertulis.
Kita nggak bisa masuk ke wilayah yang sudah dipegang orang lain.
Tapi dalam bisnis terkadang perlu improvisasi.
gak usah our
Kalau ada yang nyari saya.
Saya di warung.